agaknya kel particulars
Oke, terpasang tensi.
Pemeriksaan sudah kami lakukan di rumah di Koya.
Karena kami agak kesulitan kalau membawa beliau keluar.
Karena dihadang oleh keluarga dan massa yang masih menumpuk di depan pagar.
Hasil EKG juga kami sudah bawa.
Malam ini juga akan kami laporkan ke dokter DPJP-nya di Singapura.
Hasil darahnya karena ada beberapa pemeriksaan yang tidak bisa kami lakukan di sini.
Kami harus menunggu mungkin berapa hari.
1-2 hari ke depan.
Untuk mengantisipasi seluruh apa saja yang bisa terjadi pada Bapak Gubernur.
Saya bersama tim hari ini tadi dari siang sampai sore.
Kami mempersiapkan beberapa alat.
Juga meminta izin kepada Bapak Sekda untuk bisa meminjamkan beberapa alat kedokteran.
Yang bisa ditempatkan di kediaman Bapak Gubernur.